Sementara itu sekitar 1.000 supporter klub Persebaya Surabaya siang ini melakukan doa bersama.
Mereka memohonkan doa agar Kongres PSSI hari ini mensyahkan status Persebaya dan bisa kembali ikut kompetisi.
Sejak Minggu pagi sekitar 1.000 supporter klub Persebaya Surabaya sudah berkumpul di mes para pemain Persebaya Jalan Karanggayam, Surabaya, Jawa Timur.
Mereka melakukan doa bersama, memohon kepada Tuhan agar Kongres PSSI di Bandung hari ini benar-benar mengesahkan dan juga mengaku Persebaya sebagai peserta kompetisi Liga di musim depan.
Para supporter mengaku optimis Kongres akan menghasilkan keputusan yang sesuai dengan harapan mereka tersebut.
Para bonek ini tetap akan berkumpul di tempat ini sembari menunggu keputusan yang akan dikeluarkan Kongres PSSI pada hari ini.
Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Halo, selamat siang Rangga. Rangga, bagaimana situasi di sana? Ada berapa banyak masa bodek yang menghadirkan acara doa bersama ini?
Rangga? Rangga, bisa mendengar saya? Ya, beberapa saat sebelum kita ya.
Beberapa saat sebelum kita melakukan komunikasi.
Ini dari pihak bonek atau supporter Persebaya sekitar seribuan supporter Persebaya, lebih dari 1.000 bisa saja.
Ini tadi sudah melakukan semacam selebrasi, begitu mereka bersama-sama bergembira menyanyikan lagu bersama karena mereka mendapatkan kabar dari Bandung.
Ada wakil mereka yang ada di sana menyatakan bahwa Kongres PSSI di Bandung, Kongres tahunan PSSI di Bandung memutuskan bahwa Persebaya kembali ke kompetisi.
Ke divisi utama.
Meskipun hanya di divisi utama, tapi para supporter ini tetap menyambut dengan antusias, dengan bahagia, karena yang penting buat mereka adalah Persebaya Surabaya bisa kembali lagi.
Memulai kompetisi, membangun dari awal setelah kira-kira lebih dari 2 tahun ini Persebaya Surabaya sama sekali tidak bisa bermain dalam kompetisi mana pun yang diakui oleh PSSI karena status mereka adalah banned.
Nah, bagaimana sebenarnya?
Antusiasme dari para bonek ini, dari para supporter ini.
Saya sudah bersama dengan para supporter.
Ada Mas Hasan Tiro, ini adalah salah satu koordinator dari Bonek Supporter Persebaya.
Cuman bagaimana Anda bisa menyampaikan kebanggaan kebahagiaan ini, Mas?
Untuk menyampaikan kebahagiaan ini, teman-teman sudah melakukan dari dua gerakan.
Yang memperjuangkan Persebaya lewat datang langsung ke Kongres di Bandung.
Kita mengapresiasi teman-teman yang datang ke Bandung.
Dan kita juga mengadakan acara di sini, sholawatan di sini, dan doa bersama untuk kebangkitan Sikembangkan.
Dan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, apa yang kita perjuangkan saat ini dan tahun-tahun yang lalu menuai hasil yang sempurna.
Persebaya harus memulai dari divisi awal ya, divisi yang di bawah divisi primer begitu.
Tidak masalah buat.
Tidak masalah, tidak masalah.
Bahkan di divisi utama kita lebih bisa menata pemain.
Kalau saya yang bilang dan teman-teman itu menata dari bawah bibit-bibit pemain itu.
Oke, sekali lagi terima kasih dan selamat buat para supporter Persebaya atas kembalinya.
Persebaya. Antusiasme mereka dapat bisa kita rasakan sebenarnya dari tadi, meskipun sebenarnya sebelum pengumuman Kongres.
persebaya antusiasme mereka dapat bisa kita rasakan sebenarnya dari tadi meskipun sebenarnya sebelum pengumuman kongres pssi di umum

Jangan-jangan PSSI akan kembali lagi.
Menurut bahasa mereka adalah mengingkari janji mereka sendiri.
Tapi ternyata itu tidak terbukti dan juga kita tentu berharap apa pun reaksi dari para supporter ini setelah ini mereka bisa pulang kembali.
Bisa tidak perlu merayakan secara berlebihan, merayakan secara wajar saja sehingga suasana tetap kondusif.

Baik, Rangga Umara, terima kasih atas informasinya. Tentunya harapan yang Anda
Berikan tadi tentunya bisa.
Terrealisasi dengan segera. Terima kasih.